Senin pagi pelaksanaan sholat jenazah Wali Kota Banjarbaru, Najmi Adani, dilaksanakan.
Di halaman gedung pemulasaran jenazah Rumah Sakit Ulin Banjarmasin dengan protokol kesehatan.
Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menjadi imam sholat fardu kifayah dan diikuti oleh Wakil
Wali Kota Banjarbaru, Darmawan Jaya Setiawan, serta puluhan orang lainnya yang turut mensolatkan.
Jenazah Wali Kota Banjarbaru. Najmi Adani dirawat di Rumah Sakit Ulin Banjarmasin pada 27 Juli dan
Masuk ruang ICU COVID-19 pada 28 Juli. Selama perawatan di Rumah Sakit Ulin, ia juga sempat
Mendapat perawatan terapi plasma konvalesen. Kondisinya sempat membaik, namun memburuk lagi.
Hingga akhirnya harus dipasang ventilator akibat saturasi oksigen dalam darah yang terus turun hingga
Satu hari yang lalu, kemarin pagi.
Itu terjadi kondisi namanya desaturasi. Desaturasi itu saturasinya turun ya sampai ke 40. Kemudian
Dilakukan penatalaksanaan secara cepat oleh tim, ya, jadi oleh dokter yang merawat. Kemudian sekitar
Jam 9 pagi kemarin dilakukan penanganan ventilator. Sementara menurut Wakil
Wali Kota Banjarbaru Darmawan Jaya Setiawan.
Sejak diterimanya kabar duka ini,
Banyak warga Banjarbaru yang kehilangan.
Terlebih Wali Kota Banjarbaru akan mencalonkan lagi.
Pada Pilkada Desember 2020 ini.
Banyak yang kehilangan, banyak yang mendoakan.
Banyak yang mengharapkan beliau sehat kembali.
Meneruskan langkah-langkah pembangunan.
Yang saya lihat beliau memang sangat bersemangat.
Setelah disolatkan di Rumah Sakit Ulin Banjarmasin,
Jenazah Najmi Adani langsung dibawa ke Taman Makam Bahagia Banjarbaru.